Malu, udah tua masih gendong bayi. Jangan-jangan ntar anak lu masuk TK.
Temen-temennya manggil engkong malu. Nggak kebayang deh. Makanya Lam, kalau sudah berumur itu kagak usah.
Ujungnya apa? Fitnah. Udah begini aja deh, Roh. Kalau urusan hamil serahin kencing. Kencing kan anaknya banyak.
Dengar tuh, Rok. Semuanya kan ya anaknya dia ngurusin. Iya bener, Pok. Dari bini ayah.
Si Encum hamil sampai ngelahirin, ane yang ngurusin. Kita udah punya pakar kok. Udah, nggak usah dipikirin.
Kalau dengerin omongan orang cuma bikin stres, buat apa? Orang hamil itu kagak boleh stres, Roh.
Dan yang paling penting sekarang lo tuh kudu banyak makan makanan yang bergizi. Nah, terus.
Olahraga deh, biar anak lo di dalam kandungan tuh nggak males bergerak.
Nih yang penting lagi nih, lo berdua lam, banyak-banyak baca Quran, surat Maryam kek, surat Yusuf kek.
Supaya nanti anak lo lahir soleh sama solehah. Amin, amin ya robbal alamin. Insya Allah kita.
Dapat anak nih yang lebih pinter, lebih soleh atau soleha, dan lebih bermutu daripada bapaknya nih.
Insya Allah, Bang. Nah, sekarang nih lu makan deh nih Roni, ikan salmon ya. Ikan salmon nih buat biar bayi tulang lu kuat, terus perkembangan.
Otaknya. Ya. Ikan salmon ya. Bukan salim, bukan. Jadi otaknya berkembang nih pakai ini. Tuh, lihat tuh, kurang.
Apalagi punya mertua kayak emak. Ya enggak? Biasanya kan apa? Ikan gesek.
Kalau nggak tumis peda sama jagung muda. Apa bener lu?
Hafal bener. Bah, udah, Abah jangan mondar mandir, Abah duduk aja yuk, supaya Abah tenang. Abah nggak bisa, Rum. Abah masih mikirin.
Umi lu di dalam. Iya, Rum juga mikirin Umi. Lebih baik sekarang kita baca doa aja untuk Umi ya. Kita
Bacain Yasin. Abah lagi nggak konsentrasi, Rum. Abah takut pernyataan dokter Umi lu betul-betul.
Bakalan fatal banget apa yang umi lu lakuin. Ya, tapi kan belum tentu, Bah. Lagian umi lu tuh.
Nekat bener, pakai nyoba-nyobain lagi. Aduh. Maaf ya, Bah. Tapi Umi kan udah nggak muda lagi, Bah.
Apa mungkin Umi masih bisa hamil? Itu kan kuasa Allah ya, Ramadi. Kalau Allah berkehendak, apa pun.
Bisa terjadi. Pokoknya kalau sampai umi lu hamil, Abah suruh gugurin.
cogi itu sih bah
Jangan ikut-ikutan nekat kayak Umi deh, Bah.
Ya daripada bikin malu.
Kalau Abah ngegugurin, itu sama aja Abah udah ngebunuh anak Abah sendiri.
Kecuali dalam keadaan terpaksa, Bah. Ini terpaksa, Rum. Pokoknya apa pun harus Abah lakuin demi harga diri Abah dan kehormatan Abah.
aba itu bukan terpaksa terpaksa itu untuk keselamatan ibu atau anaknya
Terpaksa itu untuk keselamatan ibu atau.
Anaknya itu baru terpaksa.
Ya kan bisa aja Abah bikin alasan begitu.
Apalagi umi lu tuh udah tua.
Udah gak layak untuk hamil.
Udah deh, Rum.
Jangan bikin pusing abah lagi dah.
Lu kan harus mendukung Abah.
Supaya lu juga agak malu.
Ngerti gak lu?
Kenapa masalahnya jadi runyam begini?
Uminya Rum jadi hamil.
Kalau sampai Babe dan Ibu tahu.
Mau apa, Bah?
Abah mau cari dukun beranak.
Ya Allah, Abah.
Abang udah dong, jangan berbuat dosa lagi.
Kagak bisa, Rum.
Abah kudu gerak cepat.
Emangnya udah pasti, Bah.
Kalau Umi itu beneran hamil.
Tadi Abah tanya sama suster.
Umi lagi diperiksa. Nah.
Berarti kan Umi hamil.
Bayinya lagi diperiksa di dalam tuh.
Di dalam itu periksanya banyak banget, Bah.
Jadi belum tentu juga kan.
Abah kagak mau tahu, Rum.
Kalau di rumah sakit kan gugurin nggak boleh.
Kali kok sama dukun beranak pasti mau dia.
Bah, gini aja deh, Bah.
Kalau Abah sama Umi gak mau ngerawat anak itu.
Biar Rum aja, Bah, yang ngerawat, gak apa-apa.
Bisa kacau lagi kalau orang orang pada tahu.
Lu belum nikah.
Udah punya anak.
Ya enggak, Bah.
Nanti Rum sama Umi pergi keluar kota.
Sampai Umi ngelahirin.
Nah, terus Abah di sini bagaimana?
Mau lu tinggal sendirian di sini?
Abah di sini sama Cing Mahmud.
Gua kagak mau.
Abah bakal stres kalau ngadepin si Mahmud.
Terus sekarang Abah maunya gimana?
Udah, Bah, udah.
Mendingan sekarang Abah tenang aja dulu ya, Abah ya.
Abang istirahat aja dulu.
Gak usah buru buru ngambil keputusan.
Kan kita juga masih nunggu kabar.
Kepastian dari dokter kalau Umi itu beneran hamil atau enggak.
Kenapa Engkau limpahkan cobaan ini sama keluarga?
Harga diri ayah bakalan diinjek injek ya Allah.
Ini cobaan berat untuk Rumana.
Tapi sebelum saya mutusin apa yang harus saya lakuin.
Dalam keadaan kayak gini.
Gak pantas kalau Rum sendirian.
Saya harus tetap mendukung rumah.
Nah, Neng, Neng, Neng.
tuh kagak malu
Udah tua masih gendong bayi.
Jangan-jangan ntar anak lu masuk.
Merdeka.
Kalau sudah berumur itu kagak usah ngoyo punya anak.
Kasian anak lu ntar.
Ntar jadi bahan tertawaan orang.
Enak-enakan aja ngobrol sini.
Cepetan, gue udah capek, pegal pinggang gue dari.
Dari pagi gue.
Rumana? Rumana lagi pergi.
Sekarang tugas lu jaga anak.
Udah tua, baru punya bayi.
Anak kenapa nangis mulu nih?
Aduh, bikin pala gua tambah geget nih.
Aduh, Abah udah nggak tahan lagi nih.
Enggak, gua nggak punya anak. Ya Allah. Ternyata gua cuma mimpi.
Ya Allah, jangan sampai deh Umi hamil dah. Bisa reputasi Abah sekampung bisa hancur ini. Gara-gara Umi hamil.
Kayak ketakutan gitu ya?
Samperin Abah dulu ya. Keluarga besar Ibu Hajah Maimunah.
Saya suaminya. Saya perlu bicara dengan Bapak dan adik untuk mengenai kondisi.
Ibu Hajah Maimunah. Mari kita bicarakan di ruangan saya. Silakan.
Jadi dok, umi saya terkena kanker serviks.
Ya, itulah hasil pemeriksaan kami.
Terus seberapa parah kondisi umi saya, dok?
Saat ini sedang tahap uji lab dan tes lainnya.
Tapi lihat dari gejala Ibu, sepertinya sudah.
Tiga. Tiga, dok. Ya Allah. Gimana, Rum? Sakit Umi itu apa, Rum? Umi sekarang lagi diperiksa lagi sama